Jenazah Putu Darmawan, pilot pesawat yang jatuh di BSD Tangerang Selatan Minggu sore tiba di rumah keluarganya di Semarang, Jawa Tengah.
Jenazah dikebumikan di pemakaman umum Desa Duren, Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang.
Isak tangis keluarga pecah ketika jenazah Pulu Darmawan, korban tewas dalam kecelakaan pesawat latih di BSD Tangsel, Banten, tiba di rumah duka.
Keluarga tak menyangka karena Pulu Darmawan berpengalaman 10 tahun bekerja sebagai instruktur pilot.
Setelah disolatkan, jenazah akan langsung dikebumikan di pemakaman umum Desa Duren, Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang.
Kami sudah mempersiapkan untuk prosesi selanjutnya, yaitu kita akan menyolatkan jenazah, kemudian nanti dilanjutkan ada acara dulu sebelum memberangkatkan jenazah.
Setelah itu selesai, kemudian jenazah akan dibawa ke tempat pemakaman umum.
Di Dusun Jetak, Desa Duren, Kecamatan Bandungan, Kabupaten Semarang.
Sementara itu, jenazah kopilot korban jatuhnya pesawat latih di Tangerang Selatan, Mayor Purnawirawan Suwanda, dimakamkan di Cirebon, Jawa Barat, Senin siang.
Orang tua, istri, anak, dan kerabat mengantarkan jenazah ke tempat peristirahatan terakhir di TPU Kebon Kelapa RW 09.
Korban terakhir berkomunikasi beberapa menit sebelum pesawat jatuh.
Awal mendengar musibah ya di jam 4.
Sebelum itu kan saya sekitar 1 menit sebelum kejadian itu saya telepon ke, bukan telepon, maksudnya informasi ke Papa untuk tanggal 21 kan ada event di Tanjung Lesung.
Beliau bilang menunggu info dari beliau gitu.
Terus setelah saya infokan 14.42 itu, 14.43 saya diinfokan lagi untuk
Dari kondisi papa saya.
Dan di 43 itu saya dikabari untuk papa sudah kecelakaan di BSD itu.
Sementara itu jenazah korban pesawat latih jatuh di BSD Tangerang Selatan, Farid Ahmad disemayamkan di rumah duka di Kompleks Grand Villa Cihanjuang, Kabupaten Bandung Barat.
Jenazah Farid Ahmad, teknisi pesawat Tecnam P2006T yang jatuh di BSD dimakamkan di TPU Cisasawi,
Cihanjuang, Bandung Barat, Jawa Barat, Senin siang. Bade aosan.